Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menggunakan dana pinjaman untuk program prioritas DKI yang tertunda akibat wabah COVID-19.
Kementerian Keuangan memberikan bantuan pinjaman 12,5 triliun rupiah bagi DKI Jakarta untuk pemulihan ekonomi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut.
Dana pinjaman akan digunakan untuk realisasi program prioritas DKI yang tertunda karena berkurangnya APBD akibat COVID-19.
Selain untuk penanganan banjir, dana juga akan digunakan untuk realisasi program pendidikan, infrastruktur, serta kesehatan.
Program penanganan banjir yang sempat tertunda di antaranya pembangunan sodetan Kali Ciliwung Kanal Banjir Timur, waduk, embung, dan drainase.
Sebelumnya Pemprov DKI Jakarta mengajukan pinjaman dana 12,5 triliun ke Kementerian Keuangan untuk terus menjalankan program prioritas DKI akibat APBD yang berkurang akibat pandemi COVID-19.
Bantuan pinjaman dari Kementerian Keuangan, dari program SMI sebesar 12 triliun yang akan dialokasikan di tahun 2020 dan 2021.
Program ini, anggaran ini akan digunakan untuk program-program prioritas Provinsi DKI Jakarta yang tertunda karena APBD kita yang berkurang.
Dari 87 triliun menjadi 47 triliun.
Jadi mudah-mudahan dengan bantuan dari program SM ini dari Kementerian Keuangan pemerintah pusat.
Kami dapat memprioritaskan program-program yang tertunda.